Harus dengarkan penjelasan aku, Mila. Apa yang terjadi sama Edo? Aku sama sekali tidak sengaja, Mila. Aku juga nggak tahu kenapa ini.
Bisa terjadi? Semua terjadi begitu cepat. Dan aku sama sekali nggak berniat mencelakai Edo, Mila. Kak Fa, udah dong sayang, nangis.
Nangisnya, Kava jangan nangis lagi, sayang. Kava mau apa? Kava mau apa? Mau mimi susu? Ya. Enggak. Terus Kava mau apa? Mamanya.
Kafa bobo ya. Kafa bobo, oh Kafa bobo. Nggak mau juga. Kafa. Sabar ya, sayang. Tolong jangan nangis lagi, Kafa. Ya Allah. Tolong lindungi semuanya ya Allah.
Jangan sampai terjadi apa-apa. Jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak hamba
Inginkan ya Allah. Hamba mohon ya Allah. Indi, Indi, bagaimana keadaan Edo, Indi?
Edo masih ada di dalam, Tante. Dia sedang ditangani oleh dokter. Ya Allah, apa sebenarnya yang terjadi, Indi? Kenapa Edo? Kenapa Edo sampai begini, Indi? Indi!
Cerita sama Tante, apa yang terjadi sama Edo, Indi?
Tadi Edo berantem sama Fadil, Tante.
Terus apa, Indi?
Terus Fadil narik-narik kakinya Edo, Tante.
Akhirnya Fadil mendorong Edo sampai Edo terjatuh.
Dan kepala Edo terbentur, Tante.
Enggak seperti itu. Saya bisa jelasin semuanya.
Tante, saya bisa jelaskan, Tante.
Tega-teganya kamu melakukan semua itu sama Edo.
Pergi dari sini!
Fadil, udah lebih baik kamu pergi aja ya.
Pergi kamu dari sini.
Dan saya nggak akan memaafkan kamu.
Pergi kamu dari sini, pergi!
Kalau gitu saya permisi.
Tante, udah Tante tenang ya.
Tante duduk dulu.
Tante akan menuntut.
Balas kalau sampai terjadi apa-apa sama Edo. Kafa bobo, oh Kafa bobo. Kalau tidak bobo digigit nyamuk. Kafa bobo, oh Kafa bobo. Kalau tidak bobo digigit nyamuk. Tidurlah Kafa anakku sayang.
Calon suami kamu, Edo sampai kayak
Enggak, Mila. Ini nggak.
Fadil. Aku tuh ngeliat buktinya, aku ngeliat.
Setelah lu balik dari Amerika nanti, lu udah bisa jalan lagi. Amin. Kalau gitu.
Sama Edo. Aku sama sekali tidak sengaja, Mila. Aku
Juga nggak tahu kenapa ini bisa terjadi.
Semua terjadi begitu cepat. Dan aku sama sekali nggak berniat mencelakai Edo, Mila.
Lihat Edo keluar kamar. Lalu aku mendapati Edo membawa
Mila. Dan dia membawa rambut Kava. Dia udah mengambil rambut Kava, Mila. Aku marah. Dan aku minta Edo.
Kembalikan rambut Kava. Balikin dong. Dok, dok. Kembaliin rambut anak gua. Gua nggak mau. Kembaliin. Bilang nggak mau lepasin gua.
Lalu Edo memukul aku. Dan dia mau pergi. Aku udah berusaha menahannya, Mila. Aku udah berusaha sampai
Kak Fadil, nggak usah diterusin lagi ya.
Kamila percaya sama Kak Fadil.
Kamila percaya sama Kak Fadil.
Papa udah bikin ayah kamu celaka, Kava.
Tapi Papa benar-benar nggak sengaja melakukan ini, Kava.
Udah ya, Kak.
Kak Fadil nggak salah kok.
Kava pasti akan mengerti.
Kava pasti akan ngerti ya.
Aku udah jadi pembunuh, Mila.
Dan aku udah membunuh ayahnya Kava.
Kak Fadil tenang aja ya.
Edo pasti akan selamat.
Percaya itu, percaya itu.
Kenapa semua ini terjadi menjelang pernikahan kita, Mila?
Ini namanya ujian dari Allah, Kak.
Dan Mila yakin banget.
Allah pasti akan selalu melindungi umatnya.